Tiket bisa diperoleh secara online atau bisa dibeli langsung di lokasi.
Harga tiket dijual dengan harga 100.000 hingga 1,5 juta rupiah.
Turnamen dengan level tertinggi BWF World Tour Super 1000 ini akan dipastikan akan diikuti seluruh pebulu tangkis papan atas dunia.
Turnamen ini memperebutkan total hadiah lebih dari 17 miliar rupiah dan turnamen ini juga menjadi ajang pembuktian bagi pasangan baru ganda putri Indonesia.
Apriyani Rahayu dan Siti Fadia yang berada di SEA Games Vietnam beberapa waktu lalu yang merebut medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Jadi yang memang membuat chemistry kita itu semakin bertumbuh dengan baik itu adalah pada saat berkomunikasi di luar lapangan.
Saat berkomunikasi di luar lapangan, dan satu kepercayaan itu sih.
Mau cari poin dulu biar bisa ikut pertandingan-pertandingan yang kelas atas.
Pokoknya di Indonesia Master dan Indonesia Open aku siap tampil habis-habisan.
Pokoknya kasih yang terbaik.